Pemerintah menerbitkan aturan baru melalui instruksi Presiden nomor 1 tahun 2022.
Tentang optimalisasi pelaksanaan dari program Jaminan Sosial Kesehatan Nasional.
Dalam aturan baru, setiap warga wajib memiliki kartu BPJS Kesehatan.
Jika ingin mengurus SIM, kemudian STNK, naik haji dan umroh.
Bahkan menjadi syarat untuk transaksi jual beli tanah.
Persyaratan baru ini akan mulai berlaku per 1 Maret mendatang.
Lantas apa hubungan jual beli tanah, urus SIM STNK, dan naik haji?
Serta umroh dengan kepemilikan kartu dari BPJS Kesehatan.
Sudah bergabung melalui sambungan daring pada siang hari ini.
Kepala Humas BPJS Kesehatan ada Pak M. Iqbal Anas Maruf.
Dan pakar kebijakan publik dari Universitas Trisakti ada Pak Trubus Rahardiansyah.
Selamat siang, Bapak-Bapak.
Selamat siang, Mbak.
Salam sehat semuanya.
Saya ke Pak Iqbal terlebih dahulu.

Instruksi Presiden Inpres ini akan turun, akan terbit, Pak Iqbal.
Kemudian apa yang menjadi urgensinya kepemilikan BPJS Kesehatan?
Untuk urus jual beli tanah, SIM, STNK, naik haji, umroh.
Dan sejauh mana sosialisasi yang telah dilakukan oleh BPJS?
Pertama, program JKN KIS sudah berjalan di tahun ke-9.
Artinya tidak menjadi isu bahwa negara belum hadir.
berkait dengan jknk
Lalu Presiden menerbitkan Inpres 1 tahun 2020.
Dalam rangka untuk memastikan perlindungan ini.
Dinikmati oleh seluruh warga negara tanpa terkecuali.
Jadi tidak ada isu lagi nanti.
Kalau semua orang sudah terdaftar di BPJS Kesehatan.
Maka perlindungan kesehatannya.
Bergotong royong ditanggung secara bersama-sama.
Atas kontribusi iuran.
Kalau masyarakat miskin dan tidak mampu,
Tentu ada skema pemerintah di sana.
Dijamin dalam penerima bantuan iuran.
Yang disiapkan oleh pemerintah.
Pembayaran iuran ditanggung sepenuhnya oleh pemerintah.
Jadi memang ini lebih kepada bahwa.
Untuk lebih menata terkait dengan.
Bagaimana kepesertaan program JKN KIS ini?
Agar ekosistem itu bisa berjalan.
Karena kalau dibiarkan saja menunggu.
Tanpa ada upaya untuk mengajak masyarakat.
Secara misalkan dengan ada syarat jual beli tanah.
Tentu akan sulit kalau hanya ditunggu.
Dari kesadaran masyarakat.
Jadi sebetulnya ini sudah di tahun ke-9.
Artinya harusnya tidak ada isu soal.
Ada warga masyarakat yang tidak terjamin.
Karena tidak memiliki biaya jaminan kesehatan.
Ya, kita tahu ini Inpres.
Turun dari presiden.
Kemudian diterbitkan nanti tanggal 1 Maret 2000.
Tapi ini kan mendorong kemudian.
Mengoptimalkan JKN ke depan.
Apakah ada korelasi, Pak Iqbal?
Antara hak rakyat mendapatkan tanah.
Dengan hak rakyat mendapatkan kesehatan, Pak Iqbal?
Ya, jadi kalau kesehatan itu kebutuhan dasar.
Kalau saya tidak salah di Undang-Undang Dasar ya.
Kebutuhan dasar yang jamin negara.
Bentuknya bisa kontribusi seperti.
Jaminan Pembiayaan Kesehatan.
Yang dilakukan di negara kita.
Kalau mau dibilang tidak ada korelasi,
Tentu ada korelasinya, Pak.
Ketika dia misalkan.
Membeli tanah jual beli.
Dia memiliki kemampuan finansial.
Untuk melakukan transaksi itu.
Kita tahu di mendaftar.
Kalau kita melihat di kelas 3 itu.

Ribu dari pemerintah.
Tentu ingin agar program ini.
Tetap berjalan dan.
Kontribusi semua pihak menjadi.
Memang yang menindaklanjuti.
Pertama adalah Kementerian ATR BPN.
Untuk aturan SIM dan yang lain.
Perlu ditegaskan itu belum ada.
Aturannya akan dilakukan kapan.
Karena memang masih disusun terkait dengan.
Di ke depannya seperti itu.
Pak Trubus, bagaimana Pak Trubus?
Tanah warga harus punya.
Standar kesehatan dengan mempunyai.
Pandangan Anda seperti apa?
Iya, menurut saya ini memang.
kebijakan yang membuat masyarakat itu.
Kaget karena begini, persoalannya jual beli.
Tanah itu aturannya.
Kemudian dua hal.
Satu pada proses transaksi, proses.
Sendiri kan sudah apa namanya harus ada.
PPAT, di hadapan PPAT.
Atau kalau nggak ada PPAT ya harus ada.
Yang kedua tentu dari sisi.
Dokumen itu ya termasuk sertifikatnya. Nah,
Ada syarat-syarat material.
Nah, di situ ada perjanjian juga.
Artinya secara keperdataan.
tentu di pasal tiga lima dua ribu dua puluh
3520 320 KUH Perdata itu juga ada.
Kesepahaman, kesepakatan.
Karena itu dengan penambahan ini.
Menurut saya memang.
Karena waktunya sangat pendek.
Syarat ini harus dilakukan sekarang.
Sebenarnya korelasinya apa?
Kan kemudian apa urgensinya.
Kemudian juga mempertanyakan.
Jadi karena itu menurut saya.
Memang ini perlu dilakukan edukasi.
Cuman persoalannya karena waktunya pendek.
Ya tentu ini harus dilakukan.
Dalam konteks bagaimana.
Sebagai lembaga ya penataan.
Kelolanya dengan organisasi.
Dan bagaimana kemudian juga.
Kedua terkait dengan layanan publiknya.
Yang harus ditingkatkan.
Sehingga masyarakat itu merasa tertarik.
Apa yang dilakukan BPJS itu.
Meskipun masyarakat ya tentu.
Pada prinsipnya juga menyetujui.
Karena apa? Karena pada akhirnya juga.
Masalah kesehatan ini.
Krusial kan, prioritas gitu.
Jadi masyarakat ya, di dalam undang-undang apa.
Tetapi hanya persoalannya ketika.
Ini dikaitkan dengan jual beli tanah.
Itu kemudian masyarakat.
Artinya kalau Anda memandang Pak Trubus.
Kartu BPJS Kesehatan ini.
Sebagai kartu sakti di masa depan?
Iya, kalau itu karena kemudian semua.
Semua aktivitas, semua kegiatan.
Kan harusnya menggunakan.
BPJS ini sebagai syarat.
Artinya prasyarat di dalam.
Sebuah entah transaksi.
Tanah atau terkait dengan pengurusan.
Sertifikat bahkan di dalam.
Sektor pendidikan juga nantinya.
Pendidik atau tenaga kependidikan.
Termasuk di dalamnya.
Peserta didik dalam satu satuan pendidikan.
Jadi artinya ini semuanya.
Baik termasuk di dalam pengurusan SIM.
SKCK, TNK.
Maupun di dalam orang mau naik.
Nah ini semuanya kan.
Diberlakukan berarti ini ada membawa.
Warna di mana kemudian ada.
Macam membawa kesadaran lah masyarakat.
Disiplin terhadap kesehatan.
Ini pandemi COVID ini telah membawa.
Paradigma di mana masyarakat harus.
Harus sadar akan pentingnya kesehatan.
Itu sebenarnya intinya di situ.
Tapi karena ini masalahnya kan masalah.
Sosialisasi ya, di mana kemudian.
Satu, soal komunikasinya yang minim.

Dan ada salah satu dicoba.
Mungkin pilot projectnya itu di.
Tanah itu ya, jual beli tanah.
Kemudian apartemen, nah itu di.
Diktum nomor 2 kalau nggak salah, diktum nomor 2.
Sektor kedua angka 17.
Ada kewajiban permohonan itu harus.
Disertai. Nah, ini permohonan ini apakah
Khusus pemohon saja, dari pembelinya saja.
Dengan penjualnya juga.
Saya rasa itu, Mas. Jadi ini memang harus ada.
Informasi, komunikasi, dan edukasi.
Kepada masyarakat juga terkait dengan.
Apa itu penting BPJS.
Karena masyarakat itu tidak semuanya juga anggota BPJS.
Sampai hari ini kan masih banyak yang belum.
Jadi ini kewajiban juga untuk meningkatkan.
Terutama di daerah kan.
Di desa-desa ataupun di perkampungan perkampungan.
Nah, ini juga menjadi.
Hal yang perlu.
Ke depannya itu bahwa.
BPJS melakukan kegiatan-kegiatan.
Yang membuat masyarakat itu.
Makin trust terhadap.
BPJS itu sendiri. Saya rasa itu, Mas.
Pak Trubus, warga masyarakat.
Harus didapatkan edukasi, sosialisasi.
Karena timingnya terlalu pendek.
Terlalu singkat untuk.
Penerbitan dari Inpres ini.
Kemudian yang menjadi pertanyaan.
Publik juga, Pak Iqbal.
Adalah bagaimana kesiapan.
Dari BPJS Kesehatan atau pemerintah sendiri.
Nantinya tentunya banyak sekali warga.
Masyarakat yang akan mendaftar BPJS Kesehatan.
Berbagai aturan diterapkan.
Tapi nanti dijawab setelah jeda Pak Iqbal.
Dan juga Pak Trubus nanti akan kembalikan.
Dan juga kami akan kembali.
Usai jeda, tetaplah bersama kami di
Ardiansyah selaku pakar kebijakan publik dari Universitas Trisakti.
Kita lanjutkan kembali, Bapak-bapak.
Saya ke Pak Iqbal. Pak Iqbal, Anda punya waktu.
Atau pihak Anda tentunya punya.
Waktu singkat untuk sosialisasi.
Tapi sejauh mana kesiapan dari BPJS?
Kesehatan dalam rangka.
Pendaftaran dari banyak sekali.
Warga masyarakat tentunya nanti akan mendaftar.
Ke BPJS Kesehatan karena punya banyak.
Aturan, Pak Iqbal.
Mengamanatkan ke 30 kementerian lembaga.
Termasuk gubernur, wali kota, bupati, Pak.
Jadi BPJS Kesehatan tentu tidak.
Sendirian untuk mengupayakan.
Supaya edukasi publiknya masuk.
Terkait dengan kebijakan pemerintah.
Untuk memastikan pelindungan jaminan kesehatan.
Tidak sulit sekarang kita bisa menggunakan.
WhatsApp, Pak, untuk mendaftar di BPJS Kesehatan.
Dan bisa dilakukan.
Dalam waktu yang tidak terlalu.
Lama sebetulnya karena kita.
Juga memastikan kekuatan kita.
Yang ketiga perlu.
Ditegaskan ke Pak Trubus bahwa.
86%, Pak. Artinya secara jumlah.
Di sana ada kuota.
Penerima bantuan iuran.
Klaster masyarakat miskin dan tidak mampu.
Ketika kita misalkan jual beli tanah,
Dia masuk kategori yang mana?
Artinya proses ke notaris kan tidak tiba-tiba.
Langsung diminta kartu dokumen.
Yang Bapak sampaikan tadi.
Seperti memotokopi KTP saja.
Sebetulnya kalau dia sudah terdaftar.
BPJS Kesehatan. Artinya.
Secara prosedur kami.
Memudahkan kepada peserta.
Semua transaksi bisa dengan menggunakan aplikasi.
BPJS Kesehatan di Mobile JKN.
Lalu disertakan nanti 14 hari.
Dia bisa melakukan.
Pembayaran iuran dan keaktifan.
Inpres ini tidak jahat.
Sebetulnya lebih kepada.
Ingin memastikan bahwa semua.
Punya kontribusi untuk.
Bertanggung jawab atas kesehatan.
Masyarakat luas dengan.
Bergotong royong untuk memastikan.
Program ini berjalan.
Kalau kita sepakat bahwa komunikasi.
Harus ditingkatkan, saya sepakat sekali dengan Pak Trubus.
Ini bagian dari.
Di antara 30 kementerian lembaga,
Memang baru ini yang memang sudah menerbitkan.
Surat ke wilayah.
BPN daerah untuk.
Bisa memasukkan bahwa dokumen.
Ini diperlukan untuk.
Sebenarnya tidak menjadi.
Isu bagaimana cara mendaftarnya sih, Pak.
ditambahkan ke kabupaten sekitar tiga ratus dua puluh lima
325, artinya kami siap untuk menerima.
Semua BPJS hadir di semua.
Kabupaten kota seluruh Indonesia.
Pak Trubus, tadi dikatakan oleh Pak Iqbal.
Ini sangat mudah sekali dalam.
Pendaftaran BPJS Kesehatan. Tapi
Sejauh ini Anda melihat bagaimana?
Kemudahan masyarakat untuk mendapatkan.
Jaminan kesehatan dari BPJS Kesehatan ini?
Iya, menurut saya memang selama ini itu belum optimal.
Gitu kan, belum optimal.
Dalam layanan sehingga banyak masyarakat.
Masih punya persepsi.
Sebagian masyarakat kita masih berposisi negatif.
Bahwa layanan BPJS itu belum.
Memberikan rasa perlindungan, rasa.
Rasa aman lah, rasa nyaman dan rasa.
Rasa puas itu masalahnya.
Nah, sehingga ini menjadi catatan di mana.
Kemudian diperlukan satu langkah.
Komunikasi publik yang baik.
Sehingga masyarakat meyakini.
Atau ini masyarakat merasa.
Merasa bagian yang tak terpisahkan dari.
Layanan kesehatan gitu.
Ya, kemudian yang kedua memang.
Karena sifat kebijakan Inpres nomor 1 ini.
Sifatnya top down sehingga.
Memang ini memaksa ada 30 30.
Kementerian dan lembaga untuk.
Memberikan kesadaran kepada.
Ya, misalnya memberikan aturan lah, regulasi.
Kepada layanan publiknya agar.
Di dalam pelayanan itu ada yang namanya.
Keanggotaan BPJS gitu.
Jadi sifatnya seperti fotokopi.
Tetapi juga di dalam inpres itu ada sanksi juga, Mbak, Mas, yang harus dipahami.
Ada sanksi administrasi.
Misalnya kalau nggak punya itu jangan dilayani.
Ini juga ada hal yang perlu juga disampaikan kepada masyarakat.
Sehingga pemahaman BPJS ini.
Jangan sampai kemudian niatnya semua baik.
Tentu yang namanya kebijakan semua niatnya baik.
Tetapi kan persoalannya bagaimana proses proses itu.
Agar bisa diterima oleh masyarakat.
Secara keseluruhan, secara utuh.
Dan apalagi jumlahnya tadi disampaikan oleh Pak Iqbal.
Juga cukup banyak sudah keanggotanya.
Jadi ini hal yang
Cukup mengembirakan, tetapi tentu ini dengan adanya Inpres ini kan.
Makin masif masyarakat untuk mengurus PCR.
Dan dalam hal ini tentu BPJS harus meningkatkan layanan.
Terutama bagaimana agar masyarakat merasa.
Merasa bagian utuh, bagian tak terpisahkan dari layanan BPJS itu sendiri.
Artinya bahwa kesehatan adalah hal yang utama.
Yang lainnya menurut saya ini.
Perlunya istilahnya kolaborasi partisipatif ya.
Jadi di dalam kebijakan ini.
Masyarakat dalam hal.
Ketika impres ini dikeluarkan.
Memang sifatnya itu tiba-tiba gitu.
Jadi tiba-tiba masyarakat terkejut.
Kaget itu kan.
Meskipun sebagian menganggap ya itu hal yang wajar.
Pada akhirnya masyarakat juga akan memahami bahwa.
Itu sesuatu yang harus dilakukan oleh.
Masalah BPJS ini bisa diterima secara menyeluruh.
Tetapi persoalannya kemudian.
Memang perlunya keterlibatan.
Ya tidak hanya RT RW.
Tapi juga tokoh tokoh masyarakat.
Tokoh tokoh agama juga.
Kepemudaan juga saya rasa juga harus dilibatkan untuk.
Memberikan pemahaman kepada masyarakat.
Target 2024 itu semuanya harus.
Harus tercapai gitu.
artinya pemerintah kan presiden dalam ini menargetkan dua ribu dua puluh empat
semuanya bpjs ini disiapkan untuk berhasil mencapai hal ini
jadi saya rasa itu adalah
Bisa optimal lah kira-kira gitu.
Sebagai bagian yang tak terpisahkan dari layanan publik di Indonesia.
Sehingga tidak terjadi praktek praktek yang
Dianggap sebagai sesuatu yang memberatkan.
Sesuatu yang sifatnya bernuansa kurang.
Kurang baik gitu.
Pak Iqbal, bagaimana menjawab dari temuan
Tadi di lapangan kalau tidak ada kartu.
Tidak dilayani, apakah benar seperti itu?
Kalau di lapangan, Pak Iqbal?
Kita bisa mengambil ilustrasi untuk
Ya sudah terjadi ya.
Saya memberikan fakta ini.
Universitas yang mensyaratkan kepada.
Mahasiswa baru untuk registrasi ulang, Pak.
Kartu BPJS-nya.
Karena untuk memastikan bahwa ketika dia.
Menempuh pendidikan dia.
Tetap bisa terjamin kesehatannya.
Itu malah tidak menjadi isu yang digoreng.
Ini harus menjadi dokumen yang dilengkapi.
Lebih kepada bahwa sebetulnya.
Mendorong warga masyarakat sadar untuk.
Terlindungi itu bisa dilakukan secara sama-sama.
Tidak harus dia berdiri sendiri.
Membayar dengan uangnya sendiri.
Karena kalau kita melihat konstruksi SJSN ini kan.
Yang kaya membantu yang miskin.
Yang sehat membantu yang.
Sakit yang muda membantu yang tua.
Kolaborasi bersama ini yang sebetulnya ditonjolkan oleh dalam Inpres 1 ini.
Terkait dengan misalkan apakah di masyarakat masih ada layanan yang dianggap stigmanya atau persepsinya kurang bagus.
Ya tentu itu menjadi tugas kami untuk memastikan bahwa layanan menjadi lebih baik.
Kita mengurus ada 2.600-an rumah sakit yang bekerja sama, ada 23 ribuan faskes tingkat pertama.
Kalau Bapak bisa melihat bahwa bagaimana dinamika peningkatan iuran biaya dari tahun-tahun klaim ini tidak pernah menurun, Pak, terkait dengan pelayanan kesehatan.
Ketika ada pandemi memang terdampak lah, ada penurunan dan yang lain terkait klaim.
Tetapi efeknya ketika pandemi menjadi normal kembali tentu pembiayaan kesehatan menjadi isu.
Lebih kepada sebetulnya Pak, bagaimana kita memproteksi warga negara kita tidak sakit, tidak sendirian ketika.
Lebih bersama-sama menghadapi ini.
Kalau mahasiswa disyaratkan registrasi ulang itu nggak ada isu, Pak Trubus, nggak ada yang marah-marah dan yang lain.
Karena itu bagian untuk memproteksi mereka.
Kalau kita belajar misalkan ke Australia tentu tetap diminta itu.
Harus punya BPJS-nya Australia supaya dijamin dan yang lain.
Justru kita menempuh langkah maju agar semua warga negara tanpa terkecuali nih yang bisa mendapatkan jaminan kesehatan.
Soal layanan dan lain menjadi tugas.
Kita bersama untuk meningkatkan, dan kami tentu sangat welcome untuk bisa diberikan kritik.
Saran masukan sehingga program ini bisa menjadi lebih baik dan lebih bermartabat ke depannya. Ya, BPJ.
Kesehatan menjamin memproteksi dari jaminan kesehatan warga masyarakat yang punya kartu BPJS Kesehatan.
Pak Trubus, saya penasaran apakah dengan negara-negara yang bisa Anda bandingkan dengan Indonesia,
Apakah benar ada seperti impres yang diterbitkan?
Maret 2022 nanti kalau harus ngurus SIM, STNK, SKCK, kemudian umroh haji, jual beli tanah.
Harus punya kartu jaminan kesehatan atau BPJS Kesehatan, Pak Trubus?
Ya, kalau misalnya di berbagai negara itu memang seperti yang pernah saya baca di beberapa jurnal, misalnya di Australia.
Atau juga di Amerika Serikat, negara-negara maju memang ada itu.
Syarat-syarat terkait dengan zakat itu.
Jadi ada perlunya.
Tahu persis bagaimana untuk negara-negara yang kategori seperti di Malaysia atau di Korea Selatan.
Itu sebagian juga ada yang menerapkan.
Tapi itu sifatnya banyak kan juga opsional gitu.
Pilihan gitu ya.
Jadi tidak merupakan satu kewajiban.
Ya kalau di Indonesia ini kan memang maunya sifatnya mandatori gitu.
Jadi semuanya harus mengikuti proses proses itu.
Di mana kemudian persyaratan terkait dengan layanan kesehatan.
Itu harus melampirkan yang namanya kartu BPJS.
Artinya fotokopi lah, fotokopi.
Jadi dengan demikian.
Maka yang kita adalah bahwa niat pemerintah ini memang menuju apa yang disebut Indonesia sehat gitu.
Tetapi ada yang harus dilakukan karena Indonesia ini negara yang punya kekhasan sendiri lah.
Setiap negara punya kebijakan sendiri dalam hal soal.
Soal bagaimana meningkatkan
Derajat kesehatan masyarakatnya.
Tentu Indonesia dengan.
Cara yang sedikit memang ini kecenderungan ada dipaksakan.
Mungkin dipaksa ini tidak berarti negatif.
Memang sebuah negara hukum kita.
Harus pakai aturan.
Tetapi memang ini persoalan menjadi masih polemik di masyarakat.
Karena ini kan baru terus belum waktunya ya, masalah waktu timing sama ini konsultasi publiknya itu.
Jadi keterlibatan dialogis masyarakat ini yang belum gitu.
Jadi ini yang kemudian masih ada persepsi persepsi yang berkembang.
Nantinya secara bertahap akan otomatis masyarakat akan.
Karena pada akhirnya kan ini kedisiplinan dan kepatuhan dari masyarakat itu kan.
Yang akan di.
Akan dicapai oleh.
Oleh pemerintah dalam hal soal.
Tetapi secara internal BPJS memang.
Tadi sampaikan sama Pak Iqbal.
Ya bagus, itu artinya nanti harus ada pelayanan pelayanan yang.
Yang perlu ditingkatkan lah gitu ya beberapa hal.
Dan juga pengawasannya bagaimana rumah sakit di dalam.
Yang sudah menggunakan kartu BPJS itu dalam layanan itu kan harus.
Kemudian juga harus diberikan.
Sanksi kan itu kepada.
Istilahnya rumah sakit rumah sakit.
Baik swasta maupun pemerintah nantinya kalau.
Misalnya terjadi pelanggaran-pelanggaran.
Jadi sanksi itu kan tidak bersih.
Mesti pidana, tapi sanksinya berupa teguran ataupun sanksi yang lainnya.
Di sini layanannya tetap dalam proses.
Jangan sampai masyarakat itu merasa.
Oh, kalau ini kelas 1.
Berbeda dengan kelas 2, kelas 3 misalnya.
Seperti itu yang selama ini.
Atau pernah terjadi kan seperti itu.
Ke depannya tentu dalam hal ini pemerintah.
Mengharapkan semua tidak ada lagi perbedaan perbedaan itu.
Dan semua dalam konteks yang saling dilayani.
Terutama untuk di daerah.
Memang daerah ini kan rumah sakitnya kebanyakan rumah sakit pemerintah ya.
Tetapi juga ada sebagian rumah sakit swasta.
Bagaimana kolaborasi antara rumah sakit swasta dan rumah sakit daerah dalam hal.
Menggunakan kartu BPJS.
Nah, ini saya rasa.
Pak Iqbal dan kawan-kawan yang harus.
Memastikan itu semua ya.
Dalam hal layanan itu.
Karena sekali lagi bahwa.
Persoalan layanan ini kan sifatnya transaksional ya.
Dalam arti bahwa.
Penerima manfaat dan pemberi manfaat ini harus sama-sama saling.
Misalnya masyarakat kita ini sekarang kan.
Masuk namanya era post truth ya.
Daerah konflik itu masyarakat yang
Kurang mempercayai informasi.
Informasi yang disampaikan oleh lembaga lembaga resmi.
Gitu, sering kali formal gitu.
Masyarakat lebih percaya kepada namanya.
Atau kalau ideologi.
Nah, inilah yang harus di.
Kalau zaman dulu masyarakat dilayani.
Paling gitu ya.
Tapi kalau masyarakat sekarang.
Berubahlah larinya ke.
Jadilah viral.
Nah, ini jangan sampai kemudian nanti.
Sebagai kelembagaan.
Sampai di daerah nanti.
Dinilai kurang bagus oleh masyarakat.
Tentunya aturan Inpres.
Nomor 1 Tahun 2000.
Seperti yang dikatakan Pak Trubus.
Tidak negatif ya Pak ya.
Diberikan pemahaman kepada warga masyarakat.
Agar lebih paham.
Terkait dengan aturan ini.
Dan saya tangkap juga dari Pak.
Kartu BPJS Kesehatan.
Jadi syarat urus dokumen.
Tentunya diminta edukasi.
Dan sosialisasi yang lebih.
Panjang mungkin ya Pak ya.
Timingnya belum tepat.
Tadi kata Pak Trubus.
Agar masyarakat diberikan pemahaman yang luas.
Terkait tujuan dari.
Dan visi misi dari.
Ingin menjamin kesehatan nasional warga masyarakat.
Pak Trubus Rahardiansyah.
Selaku pakar kebijakan.
Atau analisis kebijakan publik.
Dan juga ada Pak M. Iqbal Anas Ma'ruf.
Kepala Humas BPJS Kesehatan.
Salam sehat Bapak-Bapak.
Selamat siang, Pak Trubus.
Sampai ketemu lagi.